Dua kelompok pemuda di Kota Makassar terlibat tawuran di Jalan Jalahong Daeng Matutu,
Usai melaksanakan tarawih Sabtu malam.
Polisi langsung melepaskan tembakan gas air mata untuk membubarkan tawuran.
Sejumlah pemuda yang diduga sebagai pelaku tawuran diamankan oleh polisi.
Aparat kepolisian dari Polrestabes Makassar yang datang ke lokasi.
Berupaya untuk membubarkan bentrokan antara kedua kelompok warga.
Polisi mendapati tameng dari seng milik pelaku tawuran dan sejumlah anak panah.
Pelaku yang bersembunyi di salah satu rumah langsung ditangkap dan dibawa ke Mapolsek Makassar.
Guna mencegah terjadinya bentrokan susulan, sejumlah aparat dari Polrestabes Makassar bersenjata lengkap.
Disiagakan di sekitar lokasi tawuran.
Keributan ini bisa kembali terulang.
Pasti kembali yang kemarin-kemarin ya.
Jadi memang saling membalas masyarakat di sini.
Kalau misalnya dia siap menunggu, lawannya tidak menyerang, dia yang menyerang ke sana.
Upaya dari polsek setempat, kami sudah lakukan perdamaian kemarin.
Tapi itu kayaknya tidak berlangsung lama.
Karena memang ya, tidak ada kesadaran dari masing-masing pihak.